Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Berikutnya, balita berusia 4 tahun di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat tertimpa televisi 29 inci saat bermain seorang diri di rumahnya.
Akibatnya sang bocah mengalami luka di bagian perut dan masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Siloam Lippo Cikarang.
Berhati-hatilah jika meninggalkan anak seorang diri.
Di Bekasi, Jawa Barat, seorang balita berusia 4 tahun tertimpa televisi tabung 29 inci saat bermain seorang diri.
Meski saat ini sang anak sudah dalam penanganan rumah sakit, bocah ini masih lemah di ruang ICU.
Pasca menjalani operasi luka di bagian ususnya.
Menurut keterangan ibundanya, kejadian itu berawal saat anaknya yang sedang bermain di dalam rumah seorang diri.
Saat itu anaknya mengambil sesuatu di meja.
Tiba-tiba TV yang berada di atas meja terjatuh dan menimpa anaknya tepat di bagian perut.
Anak saya lagi main, habis itu dia main laci kan, tarik, tarik, tarik, tarik, habis itu jatuh itu TV-nya ketimpa anak.
Suami Dewi hanyalah seorang buruh pabrik.
Guna menutupi biaya rumah sakit, mereka harus mengeluarkan uang sebesar 15 juta rupiah perharinya.
Kini tunggakan rumah sakit sudah lebih dari 60 juta rupiah.
Dewi berharap ada dermawan yang mau membantu demi kesembuhan anaknya.
Eri Kustara, Bekasi.